Kebakaran terjadi di sebuah lapak penjual pakaian di lantai dasar pusat perbelanjaan Thamrin City, Kebon Melati, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Akibat peristiwa tersebut, pengunjung panik dan berhamburan keluar gedung.
Inilah video amatir yang direkam pengunjung pusat perbelanjaan Thamrin City. Api membakar sebuah lapak di lantai dasar gedung tersebut.
Tiga mobil pemadam kebakaran langsung diterjunkan ke lokasi.
Menurut saksi mata, api diduga akibat korsleting listrik dari salah satu lapak yang menyambar ke lapak lain.
Tidak ada korban jiwa dalam kebakaran ini, ditangani langsung oleh Polsek Metro Tanah Abang. Atau 9.30.
Belum banyak yang buka, jadi belum banyak yang tahu. Habis itu pada nyetatus, nyetatus, nyetatus WA. Ya udah akhirnya pada.
Pada buru-buru sini kan. Itu penyebabnya apa sih, Bang? Ya? Penyebabnya dugaan sementara.
Konslet paling, konslet listrik. Apalagi bahan-bahan yang di situ kebetulan yang mudah terbakar.
Itu lapak apa, Bang?
Itu kayak bazar bazar kebaya.